Tadi Anda mendengarkan bahwa Eva punya masalah.
Nah, saya punya solusi seperti biasanya.
Seperti biasa ya.
Anak kamu kalau nonton bioskop susah gitu kan.
Sebagai pria solutif, inilah solusinya.
Ada bioskop khusus untuk anak.
Untuk anak ya.
Nah, ini saya penasaran karena bioskop ini memiliki fasilitas yang membuat anak-anak tidak bosan saat menonton film.
Kok kamu tahu kan ini saya solusinya.
Oke, silakan Prabu.
Bioskop yang disediakan untuk anak usia 3 hingga 10 tahun ini memiliki kondisi yang sangat berbeda dengan bioskop kebanyakan.
Kondisi bioskop yang hanya memutar film anak-anak baik baru maupun klasik itu tidak gelap.
Dengan kursi yang berwarna-warni.
Studionya juga dilengkapi fasilitas bermain seperti ada perosotan dan juga kolam bola serta tidak mengeluarkan suara yang terlalu keras.
Ya, sebelum masuk ke dalam studio, anak-anak bahkan bisa bebas bermain bersama teman-temannya.
Bioskop anak ini terletak di Karawaci, Tangerang.
Dan setiap harinya hanya ada 3 kali pertunjukan dengan harga tiket sebesar Rp100.000 per anak.
Kamu tahu lagi?
Tapi ini solusi yang menimbulkan masalah baru ya.
Karena harganya mahal, 100 ribu.
Lumayan, relatif lebih mahal dibandingkan bioskop biasa.
Orang tuanya ikut bermain nanti.
Oke, informasi tadi menuntaskan CNN Indonesia News Report siang ini.
Anda bisa menyaksikan program-program CNN Indonesia lainnya selama 24 jam di Transvision.
Jangan lupa untuk menyaksikan kembali CNN Indonesia News Report setiap Senin sampai Jumat.
Saya Prabu Revolusi.